Kita ke informasi selanjutnya terkait kelompok negara G20 yang menggelar atau akan menggelar konferensi tingkat tinggi pada tanggal 21 hingga 22 November secara virtual.
Arab Saudi kali ini berkesempatan menjadi ketua di forum khusus kerjasama ekonomi internasional tersebut.
Duta Besar Kerajaan Arab Saudi untuk Indonesia dan ASEAN, Essam bin Ahmed bin Abdal Thaqafi.
Mengundang sejumlah perwakilan media di Indonesia untuk sosialisasi program G20 Rabu malam di Jakarta.
KTT G20 ini adalah forum khusus kerjasama ekonomi dunia yang menyangkut sejumlah pemimpin negara-negara maju dan berkembang.
Selain menjadi anggota aktif G20, Kerajaan Arab Saudi menjadi salah satu poros penting di komunitas internasional.
Dalam melakukan kerjasama kolaboratif dengan negara-negara di dunia, tak terkecuali dengan Indonesia.
المملكة تنظر إلى أندونيسيا على أنها شريك استراتيجي. هناك النية لإقامة مجلس.
تنسيقي سعودي أندونيسي قريب جدا إن شاء الله. هذا المجلس سيتولى كل العلاقات.
في كل المجالات بين المملكة وأندونيسيا.